Polda Metro Jaya mencabut status tersangka Hasya Atalah, mahasiswa Universitas Indonesia yang terlibat kecelakaan.
Dengan Eko Setiobudi pensiunan kepolisian pada 6 Oktober 2020.
Polisi menyebut adanya ketidaksesuaian administrasi prosedur penetapan status perkara tersebut.
Kepolisian meminta maaf atas hal ini.
Mencabut surat ketetapan status almarhum dengan produk surat ketetapan tentang pencabutan status tersangka.
Kedua, rehabilitasi nama baik sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Yudo menambahkan pihak kepolisian juga telah melakukan evaluasi mendalam untuk perbaikan prosedur lapangan.
Buntut dari kecelakaan mobil dinas DPRD Provinsi Jambi yang viral,
Kasubag Aset dan Rumah Tangga DPRD Provinsi Jambi mengundurkan diri dari jabatannya.
Hal ini dilakukan karena mobil dinas yang mengalami kecelakaan dikemudikan oleh anaknya.
Sementara itu, pertanggungjawaban terhadap rusaknya mobil dinas.
Akan menjadi tanggung jawab pribadi.
Kita juga tetap persuasif ya lebih baik.
Rupanya lebih memilih mundur daripada anu.
Pasca kecelakaan tunggal mobil dinas milik DPRD Jambi yang dikemudikan oleh MS pelajar itu belum ditetapkan sebagai tersangka.
Meskipun masih di bawah umur, proses hukum tetap dilakukan karena kelalaiannya mengakibatkan orang lain menderita luka parah.
Kamis malam pekan lalu, pengemudi mobil yang ketakutan karena dikejar dua pengendara sepeda.
Motor menabrak tiang reklame dan menghantam mobil yang diparkir.
Kejadian itu menjadi heboh karena penumpang wanita yang akan diselamatkan kedapatan tidak mengenakan busana.
Tim Liputan CNN Indonesia.